Tadi sekitar pukul 7 pagi sudah dibuka dengan upacara untuk memperingati hari ulang 73 dilaksanakan di alun-alun Kabupaten Jember. Kemudian dilanjutkan dengan berbagai kegiatan-kegiatan yang cukup menarik perhatian seluruh masyarakat di Kabupaten Jember.
Yakni ada festival, kemudian gelaran drama kolosal yang menceritakan sejarah bagaimana pahlawan-pahlawan di Kabupaten Jember ini turut berperan untuk memerdekakan Republik Indonesia pada tahun 1949 yang lalu.
Dan juga untuk mengenalkan kepada masyarakat Kota Jember, Kabupaten Jember maksud saya, bahwa ada sosok pahlawan yaitu Muhammad Saeroji.
Yang perlu dikenang sebagai sosok pahlawan asli Jember yang turut membantu kemerdekaan Republik Indonesia dan membebaskan Jember dari kekangan penjajah pada saat itu.
Dan pada hari ini saya sedang berada di lokasi, ini adalah lokasi pameran di sini alutsista digelar.
Dan dari berbagai kesatuan di sini bersatu untuk menunjukkan keahlian-keahlian mereka dari regu tembak, kemudian juga berbagai peralatan yang dipamerkan di sini.
Dan ada juga sejarah yang diceritakan di sini bagaimana.
Perjalanan Kabupaten Jember, Kabupaten Jember mencapai cita-citanya dan berharap seluruh masyarakat.
Tetapi juga anak-anak menerima atau mengenyam edukasi pada hari ini.
Yakni mereka turut mengenang bagaimana jasa-jasa pahlawan melalui edukasi bersama TNI yang digelar di alun-alun Jember ini.
Tidak hanya pada hari ini saja dilaksanakan berbagai kegiatan.
Sebenarnya serangkaian kegiatan ini sudah dilakukan sejak senam serentak Gemu Femira yang lalu.
Dan sampai hari ini dilaksanakan, kemudian esok juga akan disambung dengan berbagai kegiatan.
Lainnya seperti ada panggung prajurit juga di sana.
Prajurit akan dihibur dan memeriahkan hari ulang tahun kemerdekaan TNI yang ke-73.
Dan tadi saya juga melihat berbagai semangat yang hadir di sini.
Ketika masyarakat melihat bagaimana parade defile mengelilingi alun-alun Kabupaten Jember.
Dan juga bagaimana atraksi-atraksi yang diberikan oleh TNI.
Memperlihatkan bahwa TNI ingin hadir di antara masyarakat dengan profesionalismenya.
Karena memang ada pesan khusus yang disampaikan oleh Bupati Jember.
Dari Panglima TNI langsung yang disampaikan langsung oleh Bupati Jember melalui upacara.
Sebagai komandan upacara pada pagi hari tadi.
Ini salah satu yang terpenting adalah perang saat ini tidak hanya perang konvensional.
Perang melawan penjajah atau juga perang melawan terorisme.
Atau juga perang melawan pemberontak.
Tetapi perang yang cukup harus menguras strategi dan juga kecerdasan serta profesionalitas.
Yakni perang dagang, perang ekonomi, perang mata uang, kemudian juga perang cyber.
Di sini masyarakat benar-benar harus tahu, teredukasi, begitu juga dengan TNI.
Juga harus lebih profesional untuk bisa turut membantu kerja TNI dan juga pemerintah Kabupaten Jember.
Demikian yang saya laporkan langsung dari Jember.